Dan berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi dengan Djarot Saiful Hidayat.
Nama mantan Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat tiba-tiba dicalonkan oleh PDI Perjuangan untuk menjadi calon gubernur dari Sumatera Utara.
Dan tadi baru saja Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri secara resmi mengumumkan bahwa Djarot akan dicalonkan sebagai bakal calon gubernur dari Sumatera Utara.
Lalu bagaimana sebetulnya proses hingga kans Djarot Saiful Hidayat untuk bisa menjadi calon gubernur Sumatera Utara?
Saat ini saya sudah bersama dengan Jarod Saiful Hidayat. Selamat sore, Pak Jarod.
Pak Djarot mungkin bisa cerita sedikit bagaimana sebetulnya proses sampai Pak Djarot ditawarkan oleh partai dan juga Ibu Mega untuk menjadi bacalon atau bacagup dari Sumatera Utara.
Begini ya, Ibu Mega.
Itu melihat Sumatera Utara ini kan daerah yang sangat strategis, sangat penting bagi Indonesia.
Terutama di dalam menghadapi AFTA, MEA, dengan potensi sumber daya alam yang luar biasa.
Kemudian disadari bahwa di Sumatera Utara ini dua gubernur ini kan terkena masalah hukum.
Beliau berpikir siapa yang paling cocok untuk ditugaskan di sana di dalam rangka memperbaiki sistem pengelolaan pemerintahan daerah di Sumatera Utara.
Sekaligus mendayagunakan secara maksimal potensi sumber daya alam dan sumber daya manusia yang luar biasa yang dimiliki oleh Sumatera Utara di dalam rangka untuk bisa meningkatkan kesejahteraan.
Pak Jokowi ke sana untuk membangun infrastruktur.
Bagaimana kita harus mengangkat Danau Toba.
Kemudian Bandara Silangit itu dibangun ya.
Sehingga bagaimanapun juga Sumatera Utara itu paling depan untuk bisa nanti bersaing dengan negara-negara tetangga.
Nah, kemudian beliau berpikir, kenapa tidak Djarot?
Djarot kan sudah punya pengalaman cukup baik.
Mulai di Blitar sampai dengan DKI Jakarta.
Cukup lengkap perjalanannya.
Perjalanan karirnya cukup lengkap.
Maka kami dipanggil oleh Ibu Ketua Umum untuk tugaskan.
Tapi saya bilang sama beliau, Ibu ini kebetulan saya akhir tahun ada agenda liburan ke sana bersama dengan keluarga.
Maka kami ke Sumut untuk bisa melihat bagaimana respon dari warga Sumatera Utara.
Bisa dijelaskan berapa lama prosesnya, Mas?
Dari mulai ditawarkan ibu sampai kemudian Mas Djarot menerima pinangan dari PDIP untuk maju sebagai Cagup Sumut.
Ya, kurang lebih tidak ada satu bulan sampai sekarang ya.
Itu cepat sekali ya.
Tidak ada satu bulan.
Makanya langsung saya ke Sumut untuk bisa melihat bagaimana responnya.
Mas Jarod kan sebelumnya menjadi wali kota Blitar.
Kemudian Wakil Gubernur DKI.
Kemudian gubernur DKI.
Ini biasanya beradanya.
Kemudian harus loncat ke Sumatera Utara yang masyarakatnya tentu demografinya dan juga psikologinya agak berbeda.
Tantangan terbesarnya apa, Mas, kira-kira kalau melihat di sana?
Tantangannya adalah bagaimana kita bisa mendongkrak lagi semangat, potensi.
Sumber daya manusia Sumut itu luar biasa ya.
Warga Sumut adalah warga sebagian besar juga perantau.
Yang sukses juga.
Di seluruh Indonesia.
Ini juga harus kita akan ajak.
Kita akan ajak seluruh warga Sumut yang luar biasa ini untuk marilah sama-sama kita bangun.
Tentang masalah karakter, itu saya pikir hampir sama dengan Jakarta.
Tetapi saya waktu ke sana saya lihat toleransinya juga sangat tinggi.
Kemudian mereka itu pekerja keras.
Dan para perantau ini ya.
Setiap tahun atau setiap ada kegiatan, ada acara datang lagi ke sono untuk membangun.
Kami akan ajak membangun minimal kampungnya masing-masing.
Mari kita bangun.
Ini kalau saya sampaikan, ya maaf ya.
Ini seperti raksasa yang harus bangun tidur.
Harus dibangkitkan kembali.
Kalau kita lihat kan kursi PDI Perjuangan di Sumatera Utara hanya 17.
Artinya membutuhkan rekan koalisi untuk bisa mengusung Mas Jarod.
Maka tadi disebutkan baru menjadi bacagup atau bacalon.
Nah, ini penjajakan koalisinya sudah dengan partai mana saja, Mas?
Tentu saja kita berkomunikasi dengan beberapa partai politik.
Untuk melengkapi kekurangan kursi.
Kita intensif berkomunikasi dengan Hanura.
Berkomunikasi dengan P3.
Berkomunikasi dengan Partai Golkar.
Berkomunikasi dengan Partai Kebangkitan Bangsa.
Yang masih belum mendeklir calonnya.
Itu kan yang sudah kan Gerindra, PAN, PKS sudah.
Demokrat kan juga sudah.
Jadi yang belum kita akan komunikasi.
Kemudian untuk cawagupnya ini karena menjadi faktor krusial.
Karena kan Mas Jarod bukan berasal dari Sumatera Utara.
Untuk cawagupnya, syarat-syarat dan kriteria utama menjadi cawagup.
Yang bisa memenangkan Mas Jarod, membantu pemenangan ini seperti apa, Mas?
Ya, kami harus mengambil cawagup yang juga orang sana dong.
Yang juga mempunyai semangat yang sama.
Untuk membangun Sumut ini penting.
Kemudian kita satu ada chemistry.
Bagaimana membangun sistem pemerintahan yang bersih.
Yang bersih betul.
Yang kemudian kita bisa menyatukan ya.
Strategi untuk bisa mendongkrak, mengoptimalkan semua potensi.
Sudah ada nama-nama Mas kira-kira kayak yang beredar kan yang kita dengar.
Ada nama Pak Siar Sitorus.
Kemudian ada beberapa nama lain juga.
Ada sekda di sana.
Itu sudah dipertimbangkan?
Ada beberapa nama ya.
Yang sekarang lagi kita jajaki.
Mana yang paling tepat untuk Sumatera Utara.
Kalau kami sih.
Kalau lihat ya begitu ya.
Semangat yang sama.
Untuk bisa bangun Sumut.
Ya mengapa tidak?
Terakhir Mas, kalau melihat kan sekarang konstelasinya sudah ada dua poros koalisi.
Yang satu mengusung Pak Pangkostrat Edi Rahmayadi.
Kemudian yang satu mengusung gubernur petahana Pak Tengku Eri.
Kalau dilihat mana yang paling berat dan kira-kira.
Kansnya Pak Jarod ini seperti apa untuk bisa mencuri suara di antara dua poros tersebut?
Semuanya ya berat.
Kalau nggak berat, kalau nggak yakin kan nggak ada yang maju kan.
Pastilah yakin ya, mereka semuanya yakin.
Tapi saya bukan pencuri suara.
Kita tidak akan mencuri suara.
Tapi kami akan memberikan pemahaman kepada warga Sumut.
Betapa strategisnya Sumut.
Betapa kita punya potensi yang luar biasa ya.
Dan itu harus kita kelola betul untuk kesejahteraan warga Sumut dan Indonesia.
Terakhir satu lagi, Mas.
Sudah bicara mungkin dengan Presiden Jokowi soal akan maju di Pilgub Sumut ini?
Kalau dengan Pak Ahok?
Sudah ada restu juga ya, Mas?
Kalau beliau itu, kalau Pak Ahok itu apa pun keputusan saya, beliau pasti mendukung ya.
Sukses ya Pak Jarod, kita tunggu nanti bagaimana konstelasinya.
Demikian perbincangan saya dengan mantan Gubernur DKI Jakarta yang sudah resmi dicalonkan sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara oleh PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat.